CNN Indonesia Breaking News. Selamat malam. Setelah gelombang demonstrasi berakhir, banyak problematika yang tersisa. Mulai dari jatuhnya korban luka, dugaan kekerasan sampai isu
Penunggangan. Bagaimana membaca konstelasi demonstrasi pada malam hari ini? Bersama dengan saya Reinhard.
Anda menyaksikan Breaking News CNN Indonesia. CNN Indonesia Breaking News. Politisir agenda kami dalam menuntaskan reformasi. Kedua, bapak-bapak sekalian kan ternyata tidak mendengarkan aspirasi kami. Ke mana saja bapak-bapak sekalian kalau misalnya kami tanyakan, tanggal 19 September kemarin kami sudah mengirimkan surat, tapi bapak tidak ada. Lantas kami kirimkan kepada Sekjen supaya Sekjen mengirimkan kepada bapak-bapak sekalian, dan Sekjen telah berjanji untuk akhirnya mengirimkan apa yang sudah kami minta. Ternyata bapak-bapak sekalian masih belum mendengar. Masih belum mendengar. Sangat disayangkan, kami tidak percaya. Hari ini kami nyatakan mosi tidak percaya kepada Dewan Pengkhianat Rakyat. Terima kasih. Dan kita akan langsung melihat bagaimana situasi.
Di luar gedung DPR MPR di Senayan, Jakarta.
Kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Di sekitar gedung DPR RI.
Dito, bagaimana situasinya malam hari ini?
Apakah sudah lebih kondusif atau justru sebaliknya?

Tepatnya berada di luar gerbang dari kompleks DPR.
Anda bisa lihat bahwa saat ini kondisi di sekitar saya sudah kosong.
Dari masa yang tadi melakukan aksi.
Unjuk rasa yang berakhir dengan kericuhan.
saat ini pihak kepolisian sudah berhenti
Sudah berhasil memukul mereka mundur.
Melintasi penyeberangan rel kereta api sebidang ini.
Sehingga memang masa terpecah menjadi dua.
Ada yang sebagian mengarah ke belakang.
Yaitu ke arah Jalan Palmerah Selatan.
Terus kemudian ada juga yang massa yang mereka melarikan diri.
Atau ke arah selatan ke Jalan Tentara Pelajar.
Tapi yang ada di sisi barat.
Sementara itu dapat saya informasikan bahwa memang saat ini.
Proses untuk mengatasi situasi di sini dipimpin langsung.
Oleh Kapolres Jakarta Pusat.
Yaitu Hari Kurniawan.
Dia ada di belakang saya.
Sekitar situ dia sedang memberikan perintah.
Kepada seluruh aparat keamanan di sini.
Untuk saat ini pihak keamanan diminta untuk melakukan konsolidasi.
Atau mempertahankan posisi ini.
Karena memang mereka menginginkan supaya rel kereta api.
Dapat digunakan kembali oleh kereta komuter lain.
Karena memang sejak pukul 16 lewat 50.
Rel kereta api tidak bisa dilalui.
Karena tidak kondusif situasi di sini.
Akibat masa yang terus melempari batu.
Ke arah kompleks gedung DPR itu sendiri.
Empat polisi hitamnya.
Memang sekarang masa sudah tidak lagi melakukan aksi lemparan batu.
Mungkin kita akan coba melihat lebih dekat lagi.
Masa yang ada di belakang situ.
Ya, tadi barusan ditembakkan gas air mata.
Ke arah massa.
Yang ada di Jalan Palmerah Selatan.
Mereka menggunakan benda-benda lain.
karena mereka tidak ada batu
Mereka menggunakan misalnya ada botol kaca beling.
Terus kemudian mereka melempar.
Menembakkan kembang api juga ke arah pihak kepolisian.
Terutama Resimen Brimob yang ada di depan ini.
Untuk sementara posisi ini berusaha terus dipertahankan oleh pihak kepolisian.
Agar supaya tidak sampai.
Masa kembali masuk lagi.
Mendekat ke arah gerbang dari DPR itu sendiri.
Sementara itu dapat saya informasikan bahwa memang.
Pihak kepolisian tadi sudah menghimbau.
sekali lagi melawan polisi yang ada di depan ini
untuk membuat pengeras suara
Agar massa segera membubarkan diri.
Karena memang jika mereka tidak membubarkan diri.
Tadi pihak kepolisian juga mengatakan bahwa mereka akan menangkap semuanya.
Sehingga memang diharapkan.
Bahwa memang massa segera membubarkan diri.
Dari lokasi ini dan segera kembali ke rumahnya masing-masing.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama.
Untuk laporan Anda, kita akan tunggu.
Apalagi perkembangan terbaru dari sana.
Aradita Utama, koresponden.

Ya, kita kembali ke rangkaian aksi demonstrasi pada hari ini.
Setelah aksi unjuk rasa elemen mahasiswa pada Selasa kemarin,
Hari ini giliran siswa SMP dan juga SMA.
Melakukan aksi unjuk rasa ke gedung DPR MPR.
Mereka menuntut agar DPR menghentikan.
Pembahasan RUU yang kontroversial.
Dan RUU Pertanahan dan juga lainnya.
Sekitar 300 siswa SMP dan SMA.
Mendatangi gedung DPR RI Jakarta.
Mereka berasal dari berbagai sekolah menengah.
Di kawasan Tangerang, Bekasi, dan juga Jakarta.
Aksi langsung dibubarkan oleh aparat kepolisian.
Karena tidak memperoleh izin.
Puluhan siswa kemudian diamankan polisi.
untuk didatang lebih lanjut
dan juga dikawasan di jakarta

Siswa ini membawa spanduk dan tulisan.
Yang mengecam pembahasan RUU yang kontroversial.
Namun saat ditanyakan
Mereka sendiri tidak mengaku.
Hanya ikut-ikutan dan tidak mengetahui.
Tujuan aksi demonstrasi.
Menjelang sore, ratusan pelajar sekolah menengah atas.
Terlibat kericuhan dengan petugas kepolisian.
Akibat bentrokan ini arus
Lalu lintas dari kawasan Pejompongan.
Menuju Palmerah lumpuh total.
Kericuhan antara ratusan pelajar sekolah menengah atas.
Dengan petugas kepolisian.
Terjadi di kawasan Pejompongan, Jakarta Pusat.
Ratusan pelajar tampak melakukan serangan.
Terhadap petugas kepolisian.
Untuk mengurai massa.
Petugas sempat beberapa kali melemparkan
Ataupun melepaskan tembakan gas air mata.
Sementara itu ratusan pelajar sekolah menengah.
Kejuruan yang berdemo menuju gedung DPR.
Dengan menumpang truk kontainer.
Motor, dan berjalan kaki.
Dari Jalan Daan Mogot.
Dan juga Jalan Ledjen S. Parman.
Jakarta Barat, Rabu sore.
Sempat terlibat keributan dengan pengendara mobil.
Akibat insiden ini lalu lintas
Dari arah Jalan Letjen S. Parman.
Menuju Jalan Jenderal Gatot Subroto.
Mengalami kemacetan panjang.
Tidak hanya di Jakarta.
Ribuan mahasiswa yang tergabung dalam
Aliansi BEM Surabaya menggelar demonstrasi.
Di depan gedung DPRD Jawa Timur.
Pada Rabu siang.
Meski pemerintah dan DPR sudah menunda.
Mengesahkan beberapa rancangan undang-undang.
Mereka tetap turun ke jalan.
Untuk mempertanyakan komitmen pemerintah.
Masa aksi meneriakan jargon.
Reformasi yang dikorupsi.
Oleh pemerintah dan juga DPR.
Mereka menganggap pemerintah.
Tidak memiliki komitmen kuat.
Dalam pemberantasan korupsi.
Dengan mengesahkan revisi Undang-Undang KPK.
Mereka juga menuntut pasal-pasal.
Bermasalah dalam rancangan.
Kitab Hukum Acara Pidana.
Berasal dari sejumlah kampus di Surabaya.
Antara lain Universitas Negeri Surabaya,
Bayangkara, Wijaya Kusuma.
Dan Universitas Islam Negeri.
Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Islam Bandung menggelar orasi terbuka.
Di kampusnya, BEM Unisba menyayangkan.
Tindakan kekerasan aparat terhadap
Mahasiswa pada aksi Senin.
Dan Selasa kemarin.
Di depan gedung DPRD Jawa Barat.
BEM Unisba juga menuntut pemerintah.
Membatalkan pengesahan rancangan.
Dan revisi undang-undang.
Antara lain Undang-Undang.
KPK. Revisi.
Dan RUU.
Pemasyarakatan.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Breaking News akan kembali usai jeda.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Mahasiswa semester kelima.
Fakultas Hukum Universitas Al Azhar Indonesia.
Masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Pelni, Jakarta.
Faisal dikabarkan sedang menjalani
Proses pemulihan setelah dilakukan.
Tindakan operasi di bagian kepala.
Dan stabilisasi bahu kanan.
Sekitar 300 mahasiswa.
Mengikuti aksi di depan gedung DPR Senayan.
Pada Selasa kemarin.
Rekan Faisal Amir yang berkunjung ke Rumah Sakit Pelni.
Mengaku lega mengetahui kondisi Faisal.
Menurut rekan Faisal,
Arga sebagai salah satu koordinator lapangan.
Faisal sempat terpisah.
Karena harus mengamankan rekan yang lain.
Faisal kini sedang menjalani.
Perawatan intensif di ruang
Intensive Care Unit Rumah Sakit Pelni.
Setelah dokter melakukan.
Tindakan operasi di bagian kepala.
Dan stabilisasi bahu kanannya.
Jadi kita pas setelah adanya gas air mata.
Itu kebetulan UAI.
Udah disuruh pukul mundur duluan.
Di situ sebelumnya pas dipukul mundur duluan.
UAI, semua anak UAI.
Dikumpulin di flyover.
Yang dari arah TVRI.
Yang arah mau ke Semanggi.
Nah, akhirnya kita kumpulin dulu.
Di situ kita masih stay.
Buat nunggu anak ceweknya.
Buat ngelindungi anak ceweknya.
Nah, pada saat itu kemungkinan.
Ya, salah satunya gitu.
Nah, jadinya pas sesudah kita.
Udah dapet koordinasi buat jalan terus.
Kita jalan, kita nge-border.
Nah, kebetulan saya tidak tahu itu.
Korlap itu masih nunggu bagian belakang.
Dan kebetulan anak-anak perempuannya itu.
Demonstrasi menolak pengesahan sejumlah RUU.
Dan pencabutan sejumlah undang-undang.
Berakhir ricuh di sekitar gedung DPR.
Pada Selasa sore hingga malam.
Beredar video viral yang memperlihatkan
Kekerasan yang dilakukan aparat kepolisian.
Salah satu mahasiswa yang menjadi korban.
Disebut harus menjalani rawat inap di rumah sakit.
Akan tetapi pihak Polda Metro Jaya.
Membantah tudingan ini.
Adanya demonstran yang menjalani rawat inap.

udah ada datanya rumah sakit mana aja
Ya, rawat jalan ya. Nanti.
pak polda bilang ada
Itu belum.
oh yang untuk rawat inap kan
Pak, hari ini ada pengamanan. Kelompok lain nggak sih?
Nanti kita baru dalam pendalaman ya.
Sementara itu Argo Yuwono juga mengakui.
Belum mendapat laporan tentang penganiayaan wartawan.
Oleh aparat dalam demonstrasi yang berakhir ricuh.
Di gedung DPR Senayan Selasa kemarin.
Namun dalam kasus lain Argo juga membenarkan.
Kepolisian akan menindak dugaan kekerasan.
Oleh personel kepolisian dalam demo mahasiswa.
Di Sumatera dan Sulawesi.
Masih ada lah, ya, cukup ya yang penting ya.
Itu ada di Medan.
Sudah, nanti akan kita tindak ya.
Kalau ada penyalahgunaan wewenang oleh anggota.
Ya, tentunya nanti akan diproses ya.
Di daerah Sumatera.
Dan di Makassar juga ada ya.
Itu kan semua yang viral yang ada viral di sana.
Sudah dari Makassar pun sudah.
Dari Kabid Humas sudah menyampaikan di sana.
Tapi dari Polda Metro Jaya bisa memastikan.
Bahwa yang tadi malam itu tidak ada oknum sama sekali.
Yang melakukan tindak kekerasan kepada pihak mahasiswa?
Sampai sekarang kita tidak ada laporan.
Sampai sekarang ya.
Untuk yang dari media itu, Pak?
Apakah udah ada laporan, Pak, yang
Penghalangan seperti menghalangi mengambil gambar.
Yang pertama kan sudah disampaikan.
Bahwa silakan media.
Di belakang Pak Polisi.
Pak Polisi mau jalan ya.
Daripada nanti terkena.
Lemparan dan sebagainya.
Sudah dikasih warning di sana.
Kalau memang merasa ada yang
Merasa ada yang dianiaya.
Silakan aja nanti kita laporkan ya.
Ketua DPR RI Bambang Susatyo.
Mendatangi Rumah Sakit Pelni Jakarta.
Kedatangan Bambang untuk melihat kondisi.
Salah satu anggota Pemuda Pancasila.
Yang dikabarkan dirawat di RS Pelni.
Kedatangan Ketua DPR RI.
Bambang Susatyo pada pukul 12 siang tadi.
Selain ingin melihat kondisi pasien.
Yang diduga adalah anggota.
Juga akan mencari informasi lain.
Terkait kondisi mahasiswa.
Dan petugas kepolisian yang dirawat di Rumah Sakit Pelni.
Menurut keterangan pihak rumah sakit,
Ada 13 korban demonstrasi.
Tanggal 24 September kemarin.
Di depan gedung DPR MPR.
dengan rincian yang diperlukan untuk mencari
rincian sebelas mahasiswa
Satu anggota polisi.
Dan satu pekerja proyek Taman Ria Senayan.
Bambang Susatyo juga meminta.
Semua pihak menahan diri.
Karena DPR dan pemerintah sudah menunda.
4 RUU yang memuat pasal kontroversial.
Bahwa ada dari adik-adik saya, dari Pemuda Pancasila, Satma, Satuan Mahasiswa dan Pelajar Pemuda Pancasila yang terluka.
Saya ingin melihat keadaannya.
Luka yang diderita oleh adik saya itu.
Dan saya berharap.
Para mahasiswa juga bisa menahan diri.
dan saya berharap
Tugas aparat keamanan.
Juga menahan diri.
Dan lebih bijaksana dalam menangani.
Adik-adik ini ke DPR.
Hanya menyampaikan aspirasi.
Saya minta juga adik-adik.
Jangan menari di gendang.
Orang lain yang memanfaatkan.
Demo atau penyampaian aspirasi ini.
Untuk hal-hal yang anarkis.
Sekjen dari Federasi Kontras. Selamat malam, Bang Andi. Terima kasih sudah hadir di studio malam hari ini dan juga ada Pak Yusuf Hidayat, Dekan Fakultas Hukum Universitas Al-Azhar Indonesia. Pak Yusuf, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan kami juga sudah berusaha menghubungi perwakilan.
Dari kepolisian untuk berdiskusi malam hari.
Tapi tidak ada yang menyanggupi.
Untuk hadir atau bergabung dalam diskusi.
Di Breaking News malam hari ini.
Mungkin saya akan mulai dulu.
Dari Pak Yusuf Hidayat.
Dari Al Azhar Indonesia, Universitas Al Azhar Indonesia.
Setelah ada korban dari adik-adik mahasiswa ya Pak?
Sikap kampus bagaimana Pak menyikapinya?
Ini adalah musibah bagi kami.
Bahwa anak kami ada yang terkena luka ya.
Dan itu adalah bagian daripada resiko.
Atau mahasiswa yang melakukan demonstrasi.
Dan tentunya kami dari pihak kampus.
Turut bertanggung jawab.
Atas keselamatan mereka.
Bahkan tidak hanya masuk Al Azhar ya.
Karyawan-karyawan kami yang ada di Al Azhar.
Dosen-dosen semua terlibat.
Mahasiswa-mahasiswa yang memang terkena musibah.
Terutama apalagi dengan adanya.
Yang itu mungkin lukanya.
Cukup parah ya?
Selain itu ada berapa mungkin ada data?
Berapa yang kemudian mengalami luka-luka?
Luka ringan saya kira cukup banget ya.
Kemarin tercatat bisa 20-30 orang ya.
Di Al Azhar kan.
Dan juga ada dari kampus-kampus yang lain.
Ada dari Muhammadiyah Jakarta.
Kemudian ada UIN gitu kan.
Itu banyak sekali kan gitu.
Itu yang kemudian dari Al Azhar.
Di RSP penuh.
Kemudian dibawa juga ke Taman Puring Muhammadiyah ya.
Setelah ada korban begini.
Pak Yusuf, apakah kampus akan
Sekarang masih fokus untuk apa ya?
Begitu fokus terhadap yang korban luka.
Atau juga secara paralel?
Mungkin membuka upaya upaya langkah hukum.
Untuk mendalami lagi.
Sehingga ada korban yang datang.
Dari adik mahasiswa dari UAI?
Ya, tentu kami.
Lebih fokus ya.
Untuk sementara ini adalah.
Ya, ini juga untuk.
Meralat mungkin ya.
Informasi-informasi yang beredar.
Alhamdulillah kondisinya stabil.
Dan sekarang semakin membaik.
Dan kita fokus bagaimana.
Supaya nanti dia bisa lagi kuliah kan.
Dan kita memang belum membicarakan.
Akan membuat tim dan sebagainya.
Belum sampai ke sana. Langkah hukum itu belum sampai ke sana? Belum sampai ke sana. Oke.
Oke, jadi masih fokus untuk.
Pada kesehatan dulu ya.
Karena itu yang paling penting.
Paling penting ya.
Untuk rekan rekan mahasiswa.
Dan kita juga menghargai pihak keluarga ya.
Supaya memang keluarga juga tenang.
Jadi kita tidak disibukkan dengan yang lain.
Kita fokus untuk kesehatan beliau kan gitu kan.
Dan juga kita minta doa semuanya.
Supaya memang mahasiswa kita ini.
Bisa sembuh dengan cepat.
Bang Andi, bagaimana Kontras melihat
Akhir dari demonstrasi kemarin.
Yang jelas ada korban berjatuhan dari mahasiswa.
Pengaduan selain itu.
Apakah akan mengawal kasus ini step by step?
Atau masih mengkaji lagi?
Dari apa yang terjadi kemarin?
Aksi kekerasan yang dilakukan oleh polisi.
Saya bilang aksi kekerasan aja ya.
Karena ini memang salah dari.
Ini tindak kekerasan.
Dalam bentuk penggunaan.
Kekuatan yang berlebihan oleh aparatur kepolisian.
Itu nggak terjadi di Jakarta saja.
Itu ada di beberapa kantor Kontras.
Di beberapa daerah itu juga.
Di laporan yang sama.
Ada di Sumatera Utara, di Medan.
Ada juga di Makassar.
Yang videonya viral itu.
Polisi masuk ke rumah ibadah, ke masjid.
Kepolisian Republik Indonesia.
Memang belum punya komitmen.
Untuk menjalankan reformasi kepolisian.
Dalam instrumen internal kepolisian.
Aturan di internal kepolisian.
Yang disebut dengan peraturan Kapolri.
Jadi peraturan yang dibuat sendiri oleh Kapolri.
Itu ada Perkap nomor 8 tahun 2009.
Hak asasi manusia.
Implementasi HAM di dalam.
Menjalankan tugas dan kewenangan Polri.
Semua tindakan aparatur kepolisian kemarin.
Itu melanggar perkap HAM itu.
Anda mau bilang kepolisian represif kemarin atau bagaimana?
Itu sudah tabiat kayaknya.
Jadi saya kira masyarakat sipil harus lebih keras.
Untuk kasih warning kepada polisi.
Ini saya bilang begini bukan karena saya benci polisi begitu ya.
Tapi kita itu cinta dengan polisi.
Karena polisi itu adalah wajah paling di muka.
Penegakan hukum yang ada di republik ini.
Kalau orang nggak lagi mau bicara hak asasi manusia.
Terus dia mau bilang apa dalam konteks demokrasi gitu.
Ada banyak orang meninggal karena satu dan lain hal dalam operasi pemulihan keamanan di Papua sekarang.
Kalau hari ini di Jakarta, alhamdulillah nggak sampai meninggal.
Dan jangan sampai ada adik-adik kita yang sampai meninggal seperti dalam peristiwa 98 begitu.
Tapi kita harus juga dengar bahwa polisi, lembaga yang sama ini.
Memperlakukan, menjalankan tindakan-tindakan yang sangat brutal dalam menjalankan kewenangannya di Papua.
Sehingga yang saya mau bilang adalah ya Jokowi mesti ngomong begitu bahwa Pak Tito itu harus dievaluasi.
Demo-demo ini menurut prediksi saya sih ya, dan juga kawan-kawan lain di masyarakat sipil.
Ini nggak akan berhenti di satu titik ini.
Kalau polisi mau belajar, makin direpresif, itu akan makin kuat perlawanan.
Makin nggak diatur kedisiplinan aparaturnya di bawah, maka ya akan makin kuat perlawanannya.
Dan dampaknya mungkin luas juga.
Jadi saya sih berharap kita itu masih punya sebenarnya perwira-perwira yang punya pikiran jernih.
Dan punya komitmen terhadap demokrasi dan HAM.
Dan itu yang harus mulai ambil posisi untuk menjelaskan semuanya itu secara lebih clear.
Oke, jadi Kontras menyimpulkan ada pelanggaran HAM begitu?
Dari cara menangani massa yang berdemonstrasi kemarin?
Ya otomatis kalau pelanggaran HAM-nya.
Pelanggaran hukum dan pelanggaran HAM.
Di polisi itu kan ada mekanisme internal, evaluasi internal dan eksternal.
Eksternal pakai Kompolnas, internal itu ada P3D, ada Propam Polri.
Kalau ada polisi pukul orang tanpa ada prosedur hukum ya dia harus dihukum.
Itu kan ada instrumen itu.
Ada pelanggaran HAM dan pelanggaran hukum.
Tahan di situ dulu ya, Bang Adi. Kita.
Saya akan menghubungi juga ada Mbak Pratiwi, pengacara publik LBH Jakarta.
Tapi belum tersambung.
Nanti kita akan cek berapa kemudian data yang mungkin sudah dihimpun oleh dari LBH Jakarta.
Data-data korban setelah aksi demonstrasi kemarin. Saya kembalikan ke Bang Andi kalau begitu.
Jadi kalau Anda melihat ini justru adalah aksi kekerasan sebetulnya yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Tentu ada upaya upaya hukum dong harusnya yang kemudian harus dilakukan setelah aksi aksi ini kemarin terjadi oleh mungkin korban.
Bisa juga teman teman keluarga korban bisa.
Bersama kami, bisa juga bersama lawyer, itu soal teknis begitu ya.
Tapi menurut saya itu tidak bagus kalau korbannya yang menuntut.
Gitu. Ini ada waktu nih polisi untuk bikin pembelajaran begitu.
Di Surabaya ada kesalahan dalam kasus penanganan Papua.
Di sekarang begitu juga, begitu besok begitu juga lagi.
Memastikan Anda sebagai penegak hukum, tapi juga memastikan hak asasi manusia itu tegak.
Jangan ambil retorika macam-macam.
Saat Anda melakukan penegakan hukum, maka Anda juga harus melindungi prinsip-prinsip hak asasi manusia.
Oke, dari laporan laporan yang masuk ke Kontras itu bentuk tindakannya seperti apa sebetulnya?
Ya kalau polisinya tidak kasih water cannon, ya nggak akan ada itu.
Sebenarnya kan mahasiswa kita yang aksi itu.
Juga bukan apa ya, jangan bayangkan seperti peristiwa 98 ya.
Yang kita menghadapi represitas yang luar biasa.
Semua orang kemudian belajar untuk survive di setiap demo demonya.
Ini kan anak anak muda begitu yang pengen mengekspresikan pandangan pandangan politiknya.
Saya juga heran itu beberapa orang yang saya kira punya pemahaman luar cukup.
Tapi juga melecehkan dan mendistorsi kesadaran.
Begitu loh. Ada.
Anak-anak mahasiswa yang umur segitu.
Terus dia bicara secara clear soal hak hak.
Dasar warga negara yang coba.
Diberangus melalui regulasi.
Sementara Pak, kita punya partai.
Politik yang banyak itu.
Ada banyak sekali intelektual.
Bergelar akademik bejibun.
Di belakang namanya punya.
Pengetahuan yang cukup, kalau berdebat bisa.
Berhari-hari kita tidak sudah selesai. Gitu.
Nonsens, tidak ada.
Justru suara itu datang dari.
Mahasiswa begitu yang hadir.
Dan serius dia.
Tidak mau terseret.
Di dalam politik.
Identitas dan politik partisan.
Yang selama ini dikembangkan oleh para politisi elit.
Kekerasan yang kemudian tadi Anda.
Katakan ya dari upaya penindakan.
Oleh pihak kepolisian. Saya ke Pak Yusuf lagi.
Ada cerita tidak, Pak?
Dari rekan-rekan mahasiswa kepada Bapak mungkin.
Atau pihak perwakilan kampus.
Sisi mereka ya, ketika kemudian.
Mungkin menjelang akhir demonstrasi.
Seperti apa? Atau kemudian bagaimana cara-cara
Memperlakukan mereka saat itu?
Ya, ini mungkin.
Tadi ada kaitannya juga dengan.
Sesuatu yang sebenarnya kita perlu.
Apresiasi ya bahwa.
Memang ini adalah momen yang sangat.
Bagus. Dan kita harus.
Apresiasi secara positif bahwa.
Mahasiswa punya kepedulian terhadap.
Bayangkan kalau seandainya ini mahasiswa.
Diam saja. Apa jadinya pemimpin-pemimpin?
Masa yang akan datang gitu kan dengan.
Mahasiswa yang tidak punya perspektif.
Dan saya melihat, saya mengapresiasi.
Mahasiswa-mahasiswa yang melakukan.
Saya lihat dari mahasiswa 300.

Itu tidak ada karena saya kenal ya.
Terutama dari Fakultas Hukum ya.
Mereka bukanlah orang-orang yang
mereka tidak terbiasa dengan
Anarkisme dan sebagainya gitu kan.
Jadi mereka juga punya kesadaran sendiri.
Dan ini adalah sesuatu yang.
Kemudian ketika mereka bercerita.
Bahwa mereka tidak sampai.
Itu belum nyampe sampai gerbang DPR ya.
Kalau kita ingat waktu dulu tahun.
98 itu kan. Iya kan. Ini kan mereka masih.
Masih sangat jauh sekali gitu kan.
Belum sampai ke sana, tapi mereka kemudian.
Cerita bahwa mereka akan kembali lagi.
Akan kembali ke.
Ke Semanggi, kemudian mungkin.
Akan belok ke Al Azhar. Mungkin ada ke TVRI.
Tetapi kata mereka di TPRI juga sudah.
Terjadi sesuatu yang memang mereka.
Tidak kehendaki kan gitu kan. Akhirnya mereka.
Kemudian pergi dan mungkin.
Mereka ingin cari teman-temannya.
Yang masih di belakang. Gitu.
Untuk mengamankan juga.
Gitu kan. Nah, dan itu naluri dia.
Sebagai mungkin demonstran ya.
Naluri massa aktivis kan.
Gitu kan. Dan itu kemudian dan mereka.
Dapatkan itu jam 5.
5.45 atau jam berapa gitu kan. Dalam kondisi yang
Memang sudah seperti itu kan.
Saya akan terhubung dengan.
M. Isnur, Ketua Divisi
Advokasi dari YLBHI.
Selamat malam Mas Isnur.
Kami ingin tahu kemudian apa tanggapan.
Komentar Anda soal.
Aksi demonstrasi yang kemarin berlangsung.
Berakhir dengan ricuh dan ada.
Sejumlah korban dari.
Mahasiswa yang luka-luka.
Sampai dengan hari ini?
Jadi peristiwa 2 hari ini.
Ini bukan kericuhan, tapi
Sebenarnya aparat tidak mau.
Tidak mau ada demonstrasi.
Aparat tidak menerima.
Gelombang aksi. Oke, kenapa Anda
Bisa sampai mengatakan begitu, Mas Isnur?
Konsisten kami temukan, kami mendampingi di aksi-aksi yang lain.
oke di dua ribu lima belas kami mendampingi aksi aksi yang lain
Waktu menolak.
Perubahan sistem UMP.
Bahkan buruh sudah pulang.
Buruh sudah mau kembali ke tempatnya.
Diserang, dipukuli, mobilnya dihancurkan.
Dan ketika di persidangan.
Kemudian ketika mereka ditangkap.
Dan lain-lain, itu nggak terbukti bahwa.
Mereka misalnya berniat untuk menyerang.
Petugas dan lain-lain, melawan dan lain-lain.
Sehingga semua dibebaskan.
Peristiwa yang lain misalnya terjadi di aksi May Day.
Di aksi 22 Mei dan lain-lain.
Jadi yang kami lihat.
Sebenarnya ini bukan.
ricuh, bukan mahasiswa yang
chaos atau merusak, tapi.
Lebih ke brutalitas gitu. Lebih.
Tidak mau ada aksi.
Tidak mau demonstrasi yang lebih lama lagi.
Mau mendengar mereka kemudian duduk.
Dengan damai. Jadi apa yang kita lihat di lapangan.
Kalau kemarin dari video-video yang ada.
Dan yang teman-teman di lapangan adalah.
Aparat menembakkan water cannon.
Disusul dengan kemudian.
Gas air mata.
Dengan penangkapan penangkapan dan ketika dalam.
Pengajaran itulah terjadi banyak.
Kekerasan. Itu yang kami temukan.
Dari tim di lapangan. Oke, tapi bukan.
Bukankah sejak pagi
Siang begitu ke sore kan situasi.
Betul. Jadi biasanya strateginya.
Yang dilakukan adalah aksi-aksi itu jadi.
Peraturan internal mereka.
Yang aksi itu hanya sampai jam 6 malam.
Nah, itu kan sebenarnya.
Berbeda dengan semangat undang-undang yang.
Nggak membatasi jam itu gitu. Itu kan.
Peraturan internal, bukan peraturan undang-undang yang.
Membatasi masyarakat. Sedangkan
Undang-Undang Dasar pembatasan itu hanya.
Oleh undang-undang, bukan oleh perkap gitu loh.
Nah, ini dijadikan alasan yang kemudian.
Kami juga melihat ini.
Pelajaran besar, kan sebelumnya ada evaluasi.
Minta maaf juga kejadian di Tanah Abang.
Waktu itu ada anak yang dipukuli ya.
Ini terjadi lagi, kok bisa?
Bagaimana kita mengontrol.
Aparat kita nggak menjadi terlihat.
Di lapangan tuh lepas kontrol gitu.
Bagaimana menjaga aparat ini tetap.
Dalam prosedur SOP.
Kalau memang ada orang yang melakukan tindak pidana.
Diduga tindak pidana, ya tangkap biasa aja.
Kemudian bawa sidik dan.
Sidangkan. Nggak seperti yang kita lihat.
Di video tersebut.
Video tersebar di mana-mana.
Ditangkap, dipukuli sampai berdarah-darah.
Bonyok seperti itu. Itu yang kami lihat.
Jadi Anda menyesali ya.
Sebetulnya apa yang
Terjadi Ya, kami mendesak.
Kepada Kapolri mengevaluasi secara
Serius jajaran di bawahnya gitu loh. Ada.
Di mana letak kekeliruannya?
Sehingga aparat tidak bisa.
Dikontrol lagi gitu. Aparat tidak lagi sesuai.
Dengan SOP internal kepolisian.
Yang tidak boleh.
Yang harus menghargai hak asasi manusia.
Menarik tadi ketika Anda katakan.
Polisi selalu berpegang pada peraturan.
Internalnya soal bebas.
Batasnya sampai jam 6, sampai jam 6 sore.
Setelah itu kemudian.
Dengan segala cara mungkin membubarkan.
Massa begitu. Jadi menurut Anda.
Setiap aksi yang.
Berlangsung, demonstrasi berlangsung.
Di negeri ini, apakah itu kemudian bebas?
Sampai pukul berapapun atau memang harus
Berpegang seperti apa?
Di Undang-Undang Dasar 45 pasal 28.
Kita dijamin untuk berpendapat.
dan menurut undang undang dasar empat puluh lima
Tadi bisa dibatasi.
Dibatasi dengan apa? Dengan undang-undang.
Itu jelas kalimatnya undang-undang.
Nah, pembatasan untuk aksi.
Itu ada penjelasannya di Undang-Undang.
Kemerdekaan menyampaikan pendapat di muka umum.
Itulah undang-undang yang jadi pegangan gitu loh.
Bukan menjadi turunan aturan aturan yang lain.
Itu yang menjadi patokan seperti itu.
Apakah ada keterangan waktu kemudian?
Ini kan juga menjadi penting ya agar.
Dan kemudian begini, banyak aksi-aksi.
Lain yang dilakukan ketika misalnya.
Aksi menabur bunga.
Di waktu kasus bom Tamrin.
Itu kan dilakukan di malam hari.
Dilakukan juga bersama-sama dengan aparat kepolisian.
Jadi pertanyaannya, kenapa
Di aksi yang satu itu boleh di malam hari.
Aksi yang lain nggak boleh di malam hari.
Ini juga pertanyaan penting dari kita.
Jadi Anda meminta untuk ini dievaluasi ya?
Betul sekali. Tapi yang penting sebenarnya evaluasinya adalah.
Pertama, harus dihukum.
Tegas para pelaku oknum.
Kekerasan di lapangan. Itu jelas.
Jangan sampai kemudian misalnya bukan hanya.
Mahasiswa, tapi jurnalis juga.
Mengalami kekerasan. Jurnalis dihalangi.
Nah, yang kedua adalah mengevaluasi.
Psikologi jangan sampai kalau.
Orang yang punya masalah, orang yang punya.
Kira-kira sedang tidak dalam emosi.
Yang bagus turun ke lapangan.
Yang ketiga, SOP-SOP yang ada misalnya.
Kewajiban melaporkan tentang upaya penggunaan.
Kekuatan harus dilakukan.
SOP itu diterapkan gitu sebagai bahan.
Evaluasi, Anda turun ke lapangan hari ini.
Menggunakan kekuatan apa? Otong.
Baton, menggunakan peluru.
Gas, peluru karet itu kan harus.
Wajib dilaporkan. Itu laporannya tiap orang.
Oke, oke, baik. Terima kasih banyak, Mas.
Isnur sudah berbagi pandangan.
Aksi yang kemarin berlangsung.
Berakhir dengan ricuh, kita harus break dulu.
Evaluasi akan kita lanjutkan usai jeda.
Saya akan lanjutkan dengan.
Pak Yusuf dan juga Bang Andi.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menduga kerusuhan di beberapa titik di DKI Jakarta yang terjadi pada Selasa malam tanggal 24 September bukan bagian dari aksi mahasiswa. Menurutnya ada pihak lain yang ikut terlibat.
Unjuk rasa mahasiswa berakhir dengan kerusuhan.
Menurut Fahri, ada kemungkinan ada
Pihak lain yang menunggangi aksi ricuh.
Mahasiswanya sudah pulang.
Ini kita nggak tahu, tapi kok bakar-bakar.
Setahu saya ya.
Saya kan aktivis mahasiswa juga.
Daya tahan kita itu baru.
Kita marah-marah itu kalau.
Udah bener-bener apa namanya ya.
Berlebihan lah gitu.
Nggak ada yang berlebihan kan.
Dari kemarin sebenarnya gitu.
Jadi ini sebetulnya kalau bukan mahasiswa.
Ada yang menunggangi ini dong, Bang, sebelumnya. Gini ya.
Kan sering kita nggak enak.
Tapi bukan begini, selalu ada persoalan.
Kalau kemarahan kita itu spontan.
Lalu nggak terkelola kan.
Terkelola gitu loh.
Yang dipersoalkan apa gitu.
Kalau saya mendengar teman-teman mahasiswa itu.
Bicara ini lebih banyak.
Nggak terlalu mengikuti.
Isunya itu apa sih?
Sebetulnya siswa dan ini sudah malam.
Ya, ini adalah kerusuhan.
Kerusuhan harus diatasi.
Secara apa namanya, secara
Disiplin, secara serius.
Badan Intelijen Negara turut angkat.
Bicara tentang aksi demonstrasi besar yang
Berjalan beberapa hari terakhir, termasuk yang
Turut melibatkan pelajar pada hari.
Rabu ini. BIN mensinyalir
Demonstrasi yang terjadi masih berkaitan.
Dengan pertarungan politik dalam rangka
Pak Wawan, yang cukup mencolok.
Dari siang hingga sore ini adalah.
Bagaimana masa ini juga.
Teridentifikasi mereka adalah.
Pelajar-pelajar SMP dan SMA.
Apakah ini juga sudah termonitor?
Sebelumnya? Ya memang.
Dari kemarin sudah ada edaran.
Bergerak dari para pelajar ini.
Pergerakan ini kan tidak mendadak ya.
Tidak mendadak tiba.
Dan memang sudah direncanakan.
Sebelum hari H.
Akan terus menerus ya.
Dilakukan dan diviralkan.
Ke berbagai lini.
Dan ya sekarang ini mereka.
Satu eksistensi.
Di pergerakan lapangan.
Tadi tim kami.
Mengidentifikasi di awal bahwa.
kemudian mereka mereka ini

Ini tidak hanya berasal dari Jakarta.
Tapi juga dari luar kota Jakarta.
Sudahkah bisa diidentifikasi?
Juga Pak, siapa penggerak?
Masa ini sehingga mereka bisa.
Secara komunal melakukan.
Yang kita saksikan saat ini, Pak?
Ya, memang mereka.
Pergerakan kan tidak gratis.
Tentu ada.
Pembiayaan tentu saja.
Juga ada yang.
Apakah kemudian ini ada.
Penggerak atau pembiaya yang sengaja ingin.
Membuat kekacauan atau
Bagaimana sebenarnya ini membacanya, Pak Wawan?
Penggerak pasti ada ya.
Kemudian juga pihak donasi.
Banyak pihak juga sudah.
Menengarai itu ya. Mengenai.
Dan ini semua.
Juga akan ada.
Pergerakan karena ini juga tidak lepas dari.
Terkait politik ya.
Ini kan tahun politik.
Dan politik belum usai kan.
Telah menangkap total 94 orang.
Di hari kedua demo mahasiswa di DPR.
Polisi juga berjanji akan menindak.
Tegas kelompok-kelompok di luar masa mahasiswa.
Yang diduga turut terlibat.
Dalam aksi yang berujung rusuh pada
Menurut Kapolda, hingga Rabu pagi
Ke 94 orang yang ditangkap masih diperiksa.
Salah satu yang ditangkap di Polres Metro.
Jakarta Barat. Bahkan
Kedapatan membawa bom molotov.
Polisi tidak menjabarkan identitas dan peran.
Ke 94 orang yang ditangkap.
Namun Kapolda menegaskan akan memproses.
Hukum jika mereka terbukti terlibat kerusuhan.
Dan perusakan sejumlah fasilitas.
Umum. Kapolda Metro Jaya juga mencatat
tiga puluh sembilan personik kepolisi yang
Jadi korban serangan pengunjuk rasa. Sementara.
Dari pihak mahasiswa.
Polisi mendata sebanyak 200.
Orang dirawat jalan.
Dan 11 orang lagi dirawat.
Inap di sejumlah rumah sakit pasca.
Mengamankan beberapa orang.
Lebih kurang jumlahnya.
Ada yang membawa.
Dan sekarang kita masih dalam.
Proses pemeriksaan kita akan.
Pilah-pilah dari mana.
Apakah mereka ini dari adik-adik?
Kemudian dari masyarakat.
Pihak-pihak lain tentunya.
Masih kita dalami juga.
Tapi salah satu yang sudah kita.
Tangkap membawa molotov, kemudian itu adalah.
Dan sudah kita.
Amankan di Polres Jakarta.
Ya, kami lanjutkan diskusinya.
Sekali lagi kami informasikan bahwa kami sudah
Berusaha untuk mengundang pihak kepolisian, tapi.
Tidak ada yang menyanggupi untuk hadir.
Ataupun bergabung dalam diskusi malam hari ini.
Saya lanjutkan ke.
Bang Andi dan juga Pak Yusuf.
Ada pernyataan yang jelas dari pihak kepolisian.
Dan sejumlah politisi begitu mengatakan bahwa.
Aksi kemarin juga mungkin atau.
Ada peluang ditunggangi oleh
Bagaimana Bang Andi melihat
Aksi yang kemudian diduga ditunggangi.
Apakah ini kebetulan itu hanya pembenaran?
Saja atau memang ada.
Ada peluang bisa saja kemudian karena.
Proses politik dan lain sebagainya, aksi-aksi.
Mahasiswa justru jadi berbalik begitu.
Ditunggangi oleh sejumlah pihak.
Kita ini sudah 20 tahun.
Pasca reformasi, tapi isi kepala.
Itu tidak berubah begitu.
Seperti masih tahun 90.
Apa yang tidak berubah itu, Bang Adi?
Tentang selalu menuduh bahwa.
Mereka yang memprotes negara itu.
Republik ini nggak punya.
Kelompok oposisi yang.
Sejati, yang benar-benar.
Sungguh sungguh memperjuangkan kepentingan rakyat.
Turun ke jalan karena.
Dia mengisi kekosongan dari.
Sistem demokrasi kita yang.
Antara partai yang berkuasa dan partai.
Yang tidak berkuasa itu kan ya.
Yang sekarang menang pilpres dan yang kalah.
Jadi nalar berpikirnya selalu berpikir bahwa.
Kalau ada di luar mereka.
Itu berarti ditunggangi gitu.
Ya konkret saja. Kalau ditunggangi.
Maksud saya ukuran itu adalah ini kan aksi.
Menuntut perubahan kebijakan.
DPR yang punya kewenangan.
Menegasikan semua tuntutan.
Alat kekerasan negara.
Merepresif aksi demonstrasi itu.
Kalau pemerintah mau mendengarkan.
Dialog dengan mahasiswa.
Kalau DPR-nya itu.
Juga clear bahwa dia itu.
Memang punya masalah dan.
Mau dengan apa?
Membicarakan tuntutan mahasiswa.
Yang sesungguhnya itu bukan tuntutan mahasiswa.
Itu tuntutan publik.
Maka tidak mungkin.
Ada yang namanya perlawanan ini.
Tunggu dan tidak.
Ditunggangi itu ukurannya adalah.
Itu adalah isu yang dia perjuangkan.
Tapi bahwa kemudian kita lihat juga.
Fakta di lapangan ada yang membakar.
Sampai tengah malam.
Apakah itu tidak sama sekali tidak menutup
Kemungkinan bahwa itu pihak-pihak lain yang melakukannya?
Coba dicek orang demo.
Kalau negaranya itu pasif.
Ya, potensi akan terjadi.
Otaknya nggak banyak lihat berita.
Harus diisi toh itu kepala itu.
Dengan informasi yang cukup.
Lihat tuh bagaimana mahasiswa mahasiswa.
Lihat tuh bagaimana itu anak-anak muda di London.
Lihat itu gerakan okupasi.
Di Wall Street yang di Amerika Serikat.
Itu semuanya gerakan demokrasi.
Bukan orang orang yang mau bikin kerusakan.
Sebuah gerakan sosial yang bertujuan.
Untuk memperbaiki keadaan.
Tapi orang-orang yang mengambil.
Manfaat dari keadaan yang buruk itu.
Nggak rela gitu kan.
Partai-partai nggak rela.
Presidennya nggak rela, semuanya nggak rela.
Polisinya juga nggak rela.
Kalau ada dorongan kuat dari masyarakat.
Representasi mahasiswa ini untuk.
Memprotes gitu. Jadi.
Yang Isnur tadi bilang bahwa.
Memang polisinya nggak mau ada demo.
Bukan cuma polisi nggak mau ada demo.
DPR-nya juga nggak suka ada mahasiswa demo.
Presiden juga nggak suka.
Kalau ada orang demo.
Maka mari kita lihat saja.
Bahwa sejarah kita itu.
Sudah cukup lumayan.
Kalau mau belajar soal proses demokrasi.
Maka perlawanan akan meningkat.
Dan silahkan dialog.
Maka akan muncul penyelesaian.
Hormati hak asasi manusia.
Maka demokrasi akan berkembang dengan sehat.
Pak Yusuf lagi.
Pak Yusuf, ada tidak sih kekhawatiran sebetulnya bahwa
Untuk menyampaikan aspirasi, tapi justru.
Ditunggangi, seperti yang tadi juga kita sudah dengarkan.
Ada kekhawatiran itu tidak? Atau menurut Anda?
Tidak mungkin itu ada yang ditunggangi, itu gimana?
Saya kira begini ya.
Kita berharap pada siapa lagi?
Yang akan melihat bangsa ini secara jernih.
Ya.
Akan melihat persoalan bangsa ini.
Dengan mata yang objektif.
Oke lah, kita nggak usah menuntut mahasiswa.
Menguasai semua persoalan di RUU itu.
It's possible. Ya.
Saya sendiri nggak mungkin menguasai itu kan.
Ya, tapi dorongan moral.
Dorongan nurani mereka.
Itu harus kita apresiasi.
Karena mahasiswa itu ada gerakan moral.
Itu menjadi gerakan mereka.
Ideologi mereka adalah gerakan moral gitu loh.
Dan ini yang paling kita harapkan betul.

Ada di situ komponen masyarakat.
Yang kita harapkan betul akan.
Belajar kita semua dari mereka gitu kan.
Bahwa ini adalah gerakan yang betul-betul.
Ingin perubahan. Maka jangan lihat.
Sisi-sisi yang lain gitu loh.
Lihatlah subtansi persoalannya apa.

Persoalan apa sih yang mereka inginkan itu?
Nah, itu yang harus didialogkan, yang harus diseriusi.
Jangan pinggiran-pinggiran tuduhan ini, tuduhan itu.
Tidak produktif. Akhirnya bangsa ini.
Nggak pernah dewasa-dewasa dalam berdemokrasi.
Tapi kalau kita melihat ini mahasiswa.

Era milenial itu berbeda dengan dulu kan.
Tetapi dengan mereka mau seperti ini.
Itu luar biasa saya melihat itu.
Ini jangan sampai pemimpin-pemimpin ini.
Membiarkan begitu saja.
Meremehkan mereka begitu saja.
Kemudian dianggap enteng dan sebagainya. Justru ini kita apresiasi.
Dan kemudian kita akomodir bagaimana.
Supaya daya analisis mereka.
Daya kepedulian mereka semakin tajam gitu kan.
Dan lihat subtansi persoalan.
Janganlah tuduh ini, tuduh itu dan sebagainya.
Dibiayai ini, biaya itu.
Kita kalau tahun 98 kita dibiayai itu sakit hatinya luar biasa.
Gitu kan. Wah.
Kita sudah mengeluarkan ini, mengeluarkan itu dan sebagainya.
Dituduh dibiayai ini, dibiayai itu dan sebagainya.
Kita husnuzon lah sama mereka.
Itu adalah dorongan mereka sendiri.
Hati nurani mereka sendiri gitu kan.
Jadi kita melihatnya secara objektif.
Bahwa ini adalah generasi yang kita harapkan betul.
Akan melihat bangsa ini secara objektif, secara baik.
Dan adalah untuk persoalan.
Jadi saya lebih menekankan pada substansi persoalan.
Jangan justru lari-lari bahwa ini ditunggangi.
Saya kira itu lebih penting.
Saya kira sehingga itu mendewasakan mereka juga.
Mendewasakan demokrasi kita juga saya kira.
Tapi Pak Yusuf gini, apa sebetulnya yang
Betul betul diinginkan oleh mahasiswa misalnya.
Karena kemudian pastikan.
DPR begitu atau.
Para elit politik mengatakan kan sudah diterima.
Sudah berdialog, sudah ditunda juga.
Pengesahan RKUHP-nya.
Bagaimana kemudian bisa mengakhiri?
Bagaimana aspirasi mahasiswa sebetulnya?
Kita perlu tanya kepada mahasiswanya ya.
Apa yang mereka ingin.
Diceritakan atau.
Yang Anda dapat dari mahasiswa dari
Ya, itu kan substansi persoalannya kan di masalah.
Apa tentang KPK.
Kan gitu kan.
Ya mungkin ada persoalan persoalan yang dia lihat.
Kok begitu cepatnya kan gitu kan.
Dan sebenarnya harus dibuktikan kan gitu kan.
Bagaimana mereka juga kan banyak melihat.
Kan gitu kan. Ini kok sebegitu.
Cepat dan sebagainya. Itu yang harus.
Harus didialogkan gitu kan.
Mungkinkah ya mereka kan tentunya ada perpu.
Dan sebagainya kan. Tapi kan mungkin.
Ini bisa dibicarakan gitu.
Kenapa bisa seperti itu?
Jadi mahasiswa juga ya mereka juga melihat ini.
Persoalan serius gitu kan. Dan itu.
Saya lihat harus diapresiasi oleh
Pimpinan, harus direspon.
Dengan baik kan gitu kan. Selama.
Ya kita kalau dulu ya.
Selama tuntutan kita belum selesai.
Selalu berjalan terus mungkin Pak Andi ya.
Tahun 98 sampai Pak.
Apa Orde Baru turun, kita sebelum itu ya kita.
Ya kita nginep di DPR.
Dan sebagainya. Itu mungkin ya. Mungkin juga.
Mahasiswa sekarang seperti itu. Apa sih tuntutan?
Mereka kan bisa jadi seperti itu gitu.
Ya sama, karena memang diskursus.
Dimulai dari ini kan soal.
KPK memang. Aksi-aksi ini kan dimulai.
Dari solidaritas KPK.
Semula nggak ada mahasiswanya semula.
Sebenarnya kan kawan-kawan sendiri nih yang punya.
Concern untuk melawan.
Penetapan undang undang KPK.
Ya, para pegiat anti korupsi, begitu ya, LSM dan lain sebagainya.
Sampai kemudian ini akhirnya.
Diserukan oleh mahasiswa juga ya?
Kampanye media sosial yang masif.
Ini kan melek media nih anak-anak ini kan.
beda dengan kita dulu di sembilan puluh delapan
Aksi kalau nggak sampai ada yang mati juga.
Media belum tentu memberitain.
Jadi butuh waktu panjang.
Nah, sekarang ada alat teknologi.
Yang bisa memicu.
Untuk melihat secara cepat.
Sekaligus bereaksi secara cepat.
Anak-anak muda yang dia mulai belajar organisasi.
Kalau dia anak misalnya.
Anak politik ya dia mulai belajar teori politik.
Kalau dia anak hukum, dia mulai belajar.
Tentang teori-teori dasar hukum begitu.
Ya dia bukan orang yang expert.
Tentu bukan. Tapi mereka ini.
Yang melihat secara.
Clear gitu loh, nggak ada.
Nggak ada apa namanya.
Kerumitan-kerumitan seperti yang dipahami oleh.
Para anggota legislatif kita.
Dalam melihat sebuah isu dan persoalan.
Sehingga ketika mereka anak-anak mahasiswa ini.
Melihat ada gerakan.
KPK yang diteken oleh.
Negara ini yang ditekan oleh DPR.
Dan presiden tidak bersedia membuat.
Semua orang saya pikir.
Ini adalah momentum.
Itu nggak perlu berdebat lah.
Sehingga itu kemudian menjadi substansi utama.
Mahasiswa kemarin juga melakukan aksi.
Bang Andi, tadi Anda katakan bahwa.
Ini tidak sampai di hari kemarin.
Bisa ada peluang bahwa.
Berkembang lagi. Artinya.
Konstelasinya beberapa hari ke depan.
Dari apa ya?
Catatan Anda akan Bisa.
Seperti apa ini? Bisa berkembang dan.
Kita ini kaya dengan masalah, tapi nggak ada penyelesaian.
Gitu sebenarnya. Maka saya bilang tabiat itu kayak kebiasaan gitu. Ada masalah apa, solusinya apa, nggak nyambung. Justru bikin masalah baru. Kita sedang mengalami krisis luar biasa di Papua.
Beragam persekusi. Ratusan.
Sudah mulai ada yang meninggal.
Ketika orang agak lupa gitu.
Karena mungkin menjadi biasa.
Dalam tanda kutip karena saking seringnya.
Kekerasan di Papua begitu.
Orang tengoklah ini soal KPK.
Minerba dan seterusnya, RUU Ketenagakerjaan. Ini kan ngantri nih. Ada kawan-kawan.
Buruh yang sedang ngantri untuk menolak RUU Ketenagakerjaan.
Ada kawan-kawan petani yang sedang ngantri soal RUU pertanahan.
Nah, mahasiswa ini kan mengambil posisi untuk maju ke depan karena ini kakak-kakaknya ini, om dan bapaknya ini yang di petani, yang diburuh sedang konsolidasi gitu kan.
Berproses, sedang mahasiswa ini yang nggak butuh waktu panjang ini.
Terus maju ke depan.
Oke, kalau tadi Anda katakan polisi melakukan aksi kekerasan, artinya ke depan seharusnya menurut Anda bagaimana penanganan terhadap aksi-aksi demonstrasi?
Karena tentu kan ini antara penegakan hukum, begitu ketertiban, keamanan, seperti apa?
Solusinya adalah respon dari pemerintah.
Jadi polisi itu memang punya diskresi.
Diskresi itu adalah polisi berhak untuk memilih untuk mengambil tindakan hukum saat ada sesuatu yang dianggap melanggar hukum.
Itu polisi melekat.
Dalam dirinya sebagai alat negara yang berfungsi untuk menegakkan hukum.
Maka dia tidak bisa melihat masalah unjuk rasa demonstrasi mahasiswa itu dengan kacamata kuda.
Polisi kita ini kan kalau ada orang kumpul semua dianggap sama itu.
Mau bikin rusuh ya begitu.
Seolah olah kan begitu nalarnya.
Kalau ada 1.000 orang demo di apa namanya di satu tempat.
Tertentu sampai dengan jam tertentu, wah ini rusuh pasti.
Padahal kita itu juga berkali kali bilang ke kepolisian soal pemolisian masyarakat.
Soal bagaimana polisi menerapkan prinsip prinsip hak asasi manusia dan demokrasi di dalam menegakkan hukum.
Dan perlu dievaluasi tadi Anda katakan ya.
Itu personil polisi yang melakukan tindak kekerasan secara berlebihan kepada sejumlah teman teman mahasiswa yang melakukan aksi itu harus dihukum.
Dan jangan kemudian memproses hukum mahasiswa yang kemarin melakukan aksi.
Pak Yusuf terakhir, apa harapan Anda kalau kemudian tadi Bang Andi katakan ini bisa berkembang ke depan?
Artinya peran mahasiswa juga mungkin juga akan kembali terlibat.
Bagaimana Anda melihat itu ke depan dan seperti apa harapannya?
Ya, saya kira buat mahasiswa sendiri kan perlu apa ya, perlu mendalami lah terhadap apa-apa yang memang mereka ingin.
ya perlu dipelajari detail detailnya juga kan sehingga ya mungkin ada juga ya mungkin ada juga yang menarik ya mungkin ada juga yang menarik
ya mungkin ada juga yang menarik
ya mungkin ada juga yang menarik
Ya mungkin ada juga yang di.

Ada yang sependapat, ada yang tidak sependapat, kan gitu kan.
Karena memang di situ debatable kan gitu kan.
Saya melihat juga kalau dari perspektif saya ada sesuatu yang baik gitu kan, ada mungkin yang tidak cocok kan.
Mungkin mahasiswa juga melihatnya dari perspektif apa. Nah, yang
Yang selanjutnya adalah ya marilah kita untuk supaya ini apa kita dalam berdemokrasi itu semakin baik ya.
janganlah kemudian arus ini dikatakan bahwa ini ditunggang itu ini ditunggang ini dan sebagainya
Dikatakan bahwa ini ditunggangi itu, ini tunggang ini dan sebagainya.
Lihatlah persoalannya apa sih yang diinginkan oleh mahasiswa.
Dan itu kan bisa didialogkan, bisa dibicarakan gitu kan.
Jadi tidak bisa kemudian hanya dengan saling tuduh menuduh.
Kemudian pada akhirnya ya nanti akan kehilangan momen kita.
Ini kan mahasiswa punya keinginan yang baik untuk perbaikan KPK itu kan.
Kalau dia kemudian ini tidak direspon, wah itu luar biasa nanti ya.
Kalau kita lihat substansi-substansinya lah, kalau kita ingin berdebat ya, dari dewan pengawas macam-macam dan sebagainya.
Itu kan mahasiswa mungkin melihat, oh ini bahayanya luar biasa ke depannya kan.
Walaupun mungkin yang lain tidak sependapat kan.
Tapi saya melihat, wah ini luar biasa kalau tidak sempat direspon oleh pimpinan kita, pemimpin kita.
Ini akan berdampak.
Dan ini kalau ini akan eskalasinya saya khawatirkan kemudian ke depan ya mereka tidak akan berhenti kan begitu.
Sampai kemudian tuntutannya mungkin bisa dipenuhi begitu.
Ini kita lihat juga ini yang tengah terjadi saat ini, kita lihat di layar televisi tadi.
Masih terjadi apa ya, mungkin aksi ya dan juga bentrokan yang sampai dengan malam hari ini masih berlangsung.
Sejak sore hari ini bagaimana ini Bang Andi?
Ternyata juga masih ada perlawanan dari sejumlah massa dan kepolisian juga masih berupaya untuk ya mungkin mengamankan situasi.
Bagaimana Anda melihatnya?
Adu lelah gitu.
Oh, dulu las saja.
Artinya siapa yang lelah juga pasti akan berhenti kan.
Dalam konteks aksi loh ya.
Bukan adu bentrok begitu loh.
Ya kawan-kawan kan biasa aksi.
Siapa yang energinya habis duluan.
Ya, terus capek ya lelah ya biasa gitu.
Orang itu bagian dari proses demokrasi itu ya begitu itu.
Jangan terus orang demo di mana, oh kamu ini, enggak juga.
Biasa juga begitu itu.
Ini gambar beberapa saat yang lalu.
Yang tadi masih berlangsung.
Dalam kondisi begini agak sulit juga.
Artinya Bang Andi bahwa kemudian kita bisa berharap bahwa tidak akan ada aksi kekerasan ya atau gimana sih?
Jadi ada protap begitu loh Pak. Ada.
Kembali ke protap ya.
Bahwa polisi itu memang punya hak, punya kewenangan untuk melakukan proses preventif.
Mencegah atau melindungi dirinya sendiri saat dia terancam keselamatan dan jiwanya.
Hingga sampai menembakkan senjata api itu ada.
Jadi kalau kita di saat demo ada orang bawa parang begitu.
Hampir saja mengenai personil polisi ya tembak saja.
Itu boleh begitu, itu boleh.
Tapi kalau aksinya masih dalam konteks yang wajar begitu ya.
Wajar maksud saya ya orang demo itu ya begitu itu gitu loh.
Jangan diharapkan orang demo seperti orang ikut arisan kan.
Jangan justru melakukan hal hal yang sifatnya.
Kekerasan atau represif begitu.
Itu kan namanya orang aksi massa itu di lapangan itu pasti adu emosi, adu lelah gitu, itu pasti.
Nah, maka kemudian kita harus punya tenaga tenaga polisi yang terlatih untuk kendalikan aksi itu tanpa harus terjadi represi kekerasan yang berlebihan.
Oke, mudah-mudahan kalaupun ada aksi-aksi ke depan bisa lebih baik begitu berakhir.
jadi jangan polisi jangan bersikap seperti dpr atau seperti ppr
Jangan bersikap seperti DPR atau seperti.
jangan bersikap seperti dpr atau seperti presiden yang anti terhadap orang demo
Itu jangan sampai polisi bersikap begitu, berpikir begitu. Ini orang demo ini adalah masalah.
Itu politisi tuh yang mikir begitu.
Polisi nggak boleh mikir begitu.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Kita ke tim kami di lapangan, ada Vina Nabila.
Yang mungkin akan melaporkan bagaimana situasi.
Terkini di sekitaran gedung DPR MPR, karena tadi kita lihat masih ada sejumlah bentrokan mungkin ya yang terjadi.
Baik, tampaknya kami tidak bisa menghubungi tim kami di lapangan, tapi kami akan terus menghubungi.
Oke, dan ini adalah gambar yang saat ini tengah berlangsung.
Ini di kawasan Palmerah.
Masih dilakukan upaya-upaya untuk menghalau aksi dan juga massa sampai dengan pukul 22 lebih malam hari ini.
Ini adalah rekan kami juga yang mungkin tengah berupaya melaporkan kepada Anda situasi di lapangan.
Kita akan terus pantau seperti apa.
Terima kasih Bang Andi Irfan sudah hadir malam hari. Terima kasih juga Pak Yusuf Hidayat sudah hadir.
Tentu kita berharap kalaupun ke depan ada aksi berakhir dengan tidak seperti kemarin ya.
Tidak ada korban korban lagi dari siapa pun termasuk juga dari mahasiswa.
Kita sudahi breaking news, tapi sebelumnya.
Kita akan lihat juga, kita dengarkan bagaimana Ketua Umum PP Muhammadiyah menyerukan.
Agar semua pihak tetap menjaga persatuan, khususnya dalam menyikapi dinamika politik dan juga gerakan mahasiswa yang terjadi.
Berikut kutipan wawancara CNN Indonesia dengan Ketua Umum PP Muhammadiyah Haidar Nasir.
Aksi ini sudah berjalan sejak sepekan terakhir.
Sejak pemantiknya adalah diketoknya Undang-Undang KPK hasil revisi.
Kalau misalnya melihat terus berlangsung sampai sekarang.
Sekalipun sudah ada permintaan beberapa tuntutan yang sudah.
Dikabulkan oleh DPR untuk tidak membahas RUU kontroversial.
Tapi toh gerakan itu masih ada.
Ada juga ajakan untuk turun ke jalan besok.
Artinya masih ada ketidakpuasan atau apa yang Anda lihat sekarang, Pak Haidar?
Ada pengalaman berharga yang harus menjadi hikmah bagi semua elemen bangsa.
Pertama bahwa apa yang diputuskan DPR dengan revisi Undang-Undang KPK.
Dan kurang menyerap aspirasi rakyat itu tidak boleh lagi terjadi pada rancangan undang.
Karena itu juga DPR mesti dengan seksama penuh kearifan untuk menjadikan pelajaran ini agar tidak terulang.
Sebab kalau terulang, maka yang muncul adalah ketidakpuasan, ketidakpercayaan.
Dan keresahan di ruang publik seperti yang ditunjukkan oleh mahasiswa.
Mencari solusi dari ketidakpercayaan yang sudah tumbuh Anda katakan tadi.
Siapa yang harus berbicara?
Kalau misalnya DPR berbicara, apakah akan masih didengar?
Atau siapa yang harus sekarang langsung berhadapan dengan katakanlah perwakilan mahasiswa?
Jika semua kembali pada nurani kita.
I'tikad kita menghadapi masalah.
Itu insya Allah akan ada solusi.
DPR misalkan belajar dari pengalaman.
Sekarang betul-betul seksama, serap seluruh aspirasi.
Kalau pemerintah sudah meminta ada beberapa rancangan undang-undang yang perlu ditunda.
Maka DPR pun harus seirama dan bukan dalam prosesnya saja.
Tetapi juga perbaikan isi dan kemudian ada masukan masukan yang sangat berarti.
Dan tidak perlu tergesa-gesa.
Jika memang harus menjadi agenda DPR yang akan datang,
Serahkan ke DPR yang akan datang.
Dan insya Allah tidak akan mengurangi prestasi DPR yang sekarang.
Saya yakin kalau anggota DPR kita bijaksana.
Semuanya akan terbuka untuk dialog dan kepercayaan publik.
Juga kepada seluruh elemen masyarakat termasuk mahasiswa.
Jika tuntutan-tuntutan utama telah tercapai.
Maka kita coba cari solusi yang
Bagaimana agar rancangan undang-undang itu betul-betul sesuai dengan harapan kita.
Dan jangan sampai juga ada proses di luar kepentingan-kepentingan itu.
Yang membuat kita akhirnya tidak bisa mencari solusi mengenai soal legislasi ini.
Dan demikian breaking news malam hari ini.
Breaking news masih berlanjut setelah ini bersama dengan rekan saya ada Dea Kartika.
Saya Renhat Sirait pamit, selamat malam, terima kasih. CNN Indonesia Breaking News.